Keluarga besar WR Supratman Rabu pagi menabur bunga di makam WR Supratman di makam Rangkah, Surabaya, Jawa Timur.
Kegiatan tabur bunga di makam pencipta lagu kebangsaan Indonesia Raya menjadi peringatan 84 tahun wafatnya W.R. Supratman.
Dan bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-74.
Anggota keluarga besar WR Supratman juga menyanyikan lagu Indonesia Raya sebagai bentuk penghargaan pada WR Supratman.
Sang pencipta lagu yang tak bisa menikmatinya setelah ditetapkan menjadi lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Ini untuk pertama kalinya Yayasan Wage Rudolf Supratman mengadakan acara tabur bunga di makam beliau.
Ini pas bertepatan dengan hari kemerdekaan ya.
Beliau wafatnya bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang jatuh pada tanggal 17 Agustus.
Beliau wafat 17 Agustus 1938 di Surabaya.
Kemudian tahun 17 Agustus 1945 Indonesia merdeka.
Sementara keluarga besar pahlawan nasional MRAA Maramis yang berada di Sulawesi Utara.
Pada Rabu 17 Agustus 2022 melakukan tabur bunga di makam Maria.
Belanda Maramis di Kolongan Minahasa Utara dan Tugu Peringatan MRAA Maramis di Paniki, Manado.
Maria Walanda Maramis dan MRA Maramis adalah dua pahlawan nasional dari Minahasa Utara.
Keduanya bermarga Maramis yang terikat hubungan keluarga dekat.
Kini keluarga besar Maramis telah membuat rukun keluarga Maramis untuk saling mempererat hubungan sesama keturunan Maramis.
Untuk melanjutkan perjuangan sang pahlawan.
Kami juga sebagai keluarga besar Maramis.
Menyampaikan banyak terima kasih kepada pemerintah yang sudah memberikan gelar kepahlawanan kepada Mr. A.A. Maramis.
Yang menjadi panutan kami.
Semoga jiwa kepahlawanan dari Mr. A.A. Maramis menjadi bagian kami semua, seluruh masyarakat Indonesia.
MRA Maramis adalah Menteri Keuangan pertama Republik Indonesia yang menginisiasi pembuatan uang Republik Indonesia.
Menggantikan uang Jepang dan Belanda.
Ia juga menjadi satu-satunya menteri keuangan di dunia yang menandatangani 15 jenis mata uang berbeda.
Inisiator pencetakan uang Republik Indonesia pertama itu.
Katanya tidak pernah dan atau belum tertera dalam mata uang kertas Republik Indonesia.
Kita tidak tahu apa alasannya.
Selain itu, ia juga merupakan bagian dari panitia.

Tim Liputan CNN Indonesia.